Kerja terus belusukan begitu. Ada yang masih menganggap Abang, ah ini mantunya Pak Jokowi gitu.
ah ini nantunya pak jokowi gitu
Yang pasti tadi yang kita buat, kalau bilang ya menantunya Pak Jokowi, ya memang menantu.
Selagi bisa kita ambil sisi positif untuk masyarakat ya. Yep.
Ya, menantu Pak Jokowi, menantu Pak Presiden, ya alhamdulillah.
Misalnya contoh untuk mendapatkan akses bantuan dari kementerian, ya alhamdulillah lebih gampang.
Karena punya hubungan dengan pusat begitu ya.
Ya, kan bukan untuk kita ya.
Kita kayak tadi ya, contoh yang kita lihat tadi ini bantuan dari kementerian. Ya alhamdulillah kita approach-nya juga tidak terlalu sulit.
Memang persyaratan administrasi antara pemerintah daerah dan pemerintah pusat wajib diikuti.
Siapa pun itu mau hubungannya ada hubungan sedekat apa pun sampai dengan hubungan keluarga misalnya dengan pemerintah pusat.
Cuman yang administrasi kan tidak sulit ya saya rasa.
Yang sulit itu adalah bagaimana nih biar suatu daerah, suatu kota bisa mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah.